Kamis malam, Menteri Perhubungan Ignatius Jonan mengeluarkan pernyataan terkait penolakan transportasi daring.
Jonan tidak akan membuat aturan baru terkait angkutan berbasis aplikasi karena segala peraturan mengenai angkutan umum sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Terkait izin operasional, hak pelarangan ada di Pemprov, Pemko, Pemkab karena Kemenhub hanya membuat kebijakan, bukan pemberi izin.
Yang stop bisa tidak stop tidak stop itu adalah di Dinas Perhubungan masing-masing daerah.
Karena itu bukan kewenangan saya, ini sudah diturunkan ke pemerintah provinsi atau kota atau kabupaten.
Jadi makanya saya bilang tanyakan gubernur. Gubernur Bali sudah stop, betul.
Gubernur Bali saya stop. Lah, coba lihat DKI bagaimana.
Apa di stop dulu sampai ngurus izinnya lengkap baru dikasih lagi?
Atau ada konsensus.
Secara nasional maunya bagaimana?